Punya kesempatan untuk memeluk kamu, Nay.
Apa yang kamu lakukan di sini? Apa?
Kamu harus pikirkan Tiara.
Dari tadi aku nyari-nyari Tiara nggak ada loh.
Kamu tuh sekarang apa-apa Tiara.
Kamu udah ngelupain aku ya?
Apaan sih Mas, kok jadi bercanda?
Ini aku lagi nyari Tiara di mana? Tiara nggak ada, emang Mas nggak panik?
Mas, kita cari Tiara dulu.
Kamu tenang dulu sini. Duduk dengerin aku.
Mama ngajak Tiara jalan-jalan.
Ya ampun, Mama.
Nggak bisa pisah gitu dikit aja dari Tiara.
Ntar aku masukin Tiara ke pesantren.
Kamu gak bisa ketemu dia 3 tahun, mau?
Ya ampun Mas, jangan kayak gitu dong, Mas.
Kalau misalkan aku nggak ketemu Tiara, aku bisa gila loh.
Jam ini pikiran kamu full buat aku.
Perhatian aku buat aku, bukan buat Tiara.
Nggak kebagi-bagi.
Oh gitu, tapi aku nggak bisa, Mas.
Aku lebih sayang sama Tiara.
Ini aku cemburu sayang.
Aku sekarang gak bisa ada di samping kamu.
Mas, aku mohon Mas, tolong kembalikan Tiara sama aku, Mas.
Aku pengen anak aku kembali.
Apa pun yang terjadi, Tiara akan tetap tinggal di rumah ini.
Sebaiknya sekarang kamu pulang deh.

Ternyata aku cuma mimpi.
Apa mungkin selama ini Naila masih memikirkan Tiara?
Apa dia masih mengkhawatirkan Tiara?
Apa pun yang terjadi, Tiara akan tetap tinggal di rumah ini.
Mas, aku bisa gila kalau misalkan gak ada Tiara sama aku, Mas.
baiklah sekarang aku pulang nih
Bukan papa mau memisahkan kamu dari mama kamu.
Semua salah mama kamu.
Mama kamu sudah membohongi kita semua.
Kenapa kamu harus berbohong waktu itu?
Gimana keadaan kamu sekarang?
Aldi ke mana ya malam-malam begini?
Tiara? Tiara? Tiara di mana?
Kok dia nggak ada di sini? Tiara? Tiara?
Alhamdulillah.
Mama pikir kamu pergi, sayang.
Ternyata kamu lagi tidur sama ayang kamu.
Ngejagain kamu. Dan mencintai.
Kamu.
Mas.

Bangun.
Tidur lagi.
Sini, biar mama temenin.
Aku seneng deh mama mau nemenin aku tidur.
Kalau kamu senang, besok, lusa, dan seterusnya Mama akan temenin kamu.
Tidur, ya. Gerah ya? Mama buka jendela dulu ya, biar.
Mengapa kau tak mengerti halusnya perasaanku? Kau goreskan keraguan.
Sejujurnya aku kangen sama kamu.
Apa aku masih punya kesempatan untuk memeluk kamu, Nay?
Apa yang kamu lakukan di sini? Apa?
Kamu harus pikirkan Tiara.
Apa yang akan kamu katakan sama